Sebuah bus terbakar di exit tol Adiwerna, Kabupaten Tegal, Jawa Tengah, Jumat siang.
Diduga kebakaran disebabkan korsleting dari dalam dashboard bus.
Kebakaran berawal dari bus yang mengalami kerusakan mesin di kilometer 284 Tol Pejagan Pemalang.
Bus lalu diderek menuju pintu keluar tol Adiwerna.
Namun tiba-tiba saja asap keluar dari dashboard bus dan membakar seluruh badan bus.
Kebakaran hari Jumat tanggal 5 April pukul 11.19 di exit tol.
Tidak ada korban dalam peristiwa ini karena sang sopir berhasil menyelamatkan diri.
Petugas damkar dari Kabupaten Tegal dan Kota Tegal diterjunkan untuk memadamkan api.
Setelah dilakukan proses pemadaman selama 45 menit, api berhasil dipadamkan.